Mau cintai kekuranganmu. Aku harus.
Udah berakhir, Pak. Maksud Mama? Halo? Halo? Ma? Mama? Mama? Ma? Mama? Pak.
Astagfirullahaladzim. Ma, setan apa yang masuk sama diri kamu, Ma?
Membayangkan saja kamu berbuat kasar sama anak-anak aku udah gak sanggup.
Apalagi kamu membunuh semua anak-anak kita.
Mengapa Sandra bisa membunuh kelima anaknya dengan menggunakan racun tikus?
Apakah dia sedang mengalami depresi ataukah dia mengalami gangguan kejiwaan?